Lalu apakah gugatan sengketa Pilpres yang diajukan oleh kuasa hukum dari BPN sudah sesuai dengan hukum acara Undang-Undang MK dan juga Undang-Undang Pemilu?
Kita akan bahas bersama Jimmy Zerafianus, yaitu pakar hukum tata negara Universitas Udayana Bali.
Pak Jimmy, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Fani.
Terkait dengan gugatan sengketa pilpres yang diajukan oleh BPN yang jadi pro kontra adalah terkait dengan perbaikan gugatan.
Menurut Anda memang memungkinkan atau tidak sih perbaikan gugatan hasil pilpres ini secara hukum acara MK sendiri, Pak Jimmy?
Memang kalau kita lihat dalam hal persoalan perselisihan hasil pemilu berkaitan dengan presiden dan wakil presiden, itu kan berlaku peraturan Mahkamah Konstitusi nomor 4 tahun 2018.
Dan di dalam PMK 4 2018 ini sama sekali tidak mengatur persoalan tahapan pemeriksaan kelengkapan.
Permohonan yang kemudian diikuti dengan perbaikan permohonan.
Nah, pola ini sebenarnya merubah pola sebelumnya yang PMK 4 2014.
PMK dulu ada 2014, tapi yang PMK sekarang 4 2018 sudah tidak ada.
Nah, ketika tidak ada, maka sebenarnya permohonan yang dilakukan oleh pemohon tanggal 24 Mei itu adalah sudah final.
Maka itu dibutuhkan suatu kecermatan dari pemohon ketika mengajukan permohonannya.
Lalu kemudian permohonan 24 Mei itulah yang kemudian dicatatkan dalam buku registrasi perkara konstitusi.
Nah, oleh sebab itu dalam hukum acara Mahkamah Konstitusi sama sekali tidak ada ruang tahapan untuk perbaikan permohonan oleh pemohon.
Dan kalaupun kita lihat dalam hal sebelumnya, dulu ada perbaikan permohonan oleh pemohon, tapi itu pun setelah hasil dari pemeriksaan kelengkapan oleh panitera.
Artinya pemohon itu sifatnya pasif.
Dalam hal menunggu perintah dari panitra untuk melengkapi apa yang menjadi dokumennya.
Tapi sekarang kan dalam konteks ini kan mereka yang tiba-tiba inisiatif untuk memperbaiki permohonannya itu sendiri di kemarin itu.
Oke, perbaikan permohonan ini juga include dengan alat bukti kah?
Nah, kalau kita lihat dalam hal di websitenya Mahkamah Konstitusi, permohonan yang sebelumnya itu kan 37 halaman dan sekarang.
Ditambahkan jadi tambah 146 lagi.
Nah, 146 halaman itu memasukkan alat-alat bukti lainnya dan termasuk sebenarnya substansinya sama.
Hanya kemudian memasukkan alat alat bukti lain, alat alat bukti baru, dan kemudian mengenai persoalan persoalan clipping clipping dari dokumen dokumen elektronik.
Seperti dari website atau opini opini publik seperti yang sebelumnya itu.
Hanya dia jadinya lebih tebal.
Oke, nah kalau tadi finalnya menurut Anda harusnya sudah ada di 20.
Oke, berarti berkas perbaikan yang kemarin atau mungkin sampai dengan pagi tadi diperbaiki atau diajukan sah atau tidak?
Keabsahannya seperti apa?
Kalau kita lihat dalam hukum acara MK, harusnya Mahkamah Konstitusi tetap menggunakan permohonan 24 Mei itu.
Jadi tetap mengabaikan permohonan perbaikan permohonan yang kemarin baru dilampirkan yang 146 halaman.
Hal ini dimaksudkan supaya adanya kepastian hukum.
Karena yang buat hukum acara.
Peraturan Mahkamah Konstitusi kan MK sendiri.
Oleh sebab itu, konsistensi inilah yang kemudian diperlukan supaya publik mengetahui bahwa Mahkamah Konstitusi konsisten dengan hukum acara yang dibuatnya.
Nah, sedangkan berkaitan dengan persoalan perbaikan permohonan, alat alat bukti lainnya itu kan nanti bisa disampaikan dalam persidangan nantinya.
Berarti harusnya juga tidak diterima oleh MK ya?
Nah, oleh MK sendiri kan itu dia hanya dilampirkan di dalam permohonan itu yang kedua itu.
Nanti kemudian akan diberikan keleluasaan kepada hakim Mahkamah Konstitusi untuk menentukan sendiri apakah persoalan itu diterima atau tidak sebagai fakta fakta baru.
Tapi yang menjadi menarik dalam konteks ini sebenarnya ada keinginan dari pemohon itu untuk mengarahkan kepada terstruktur sistematis dan masif.
Dan kemudian dalil-dalil yang digunakan pun itu sama dengan dalil-dalil yang sebelumnya, hanya saja tambahan-tambahan substansi dan referensi.
Nah, hanya yang menjadi persoalan adalah sebenarnya ketika bicara persoalan terstruktur sistematis dan masif itu harus dikaitkan dengan persoalan seberapa korelasinya dengan kenaikan kenaikan suara dari 01 atau yang merugikan 02 dengan adanya kejadian kejadian seperti itu.
Nah, misalnya dalam permohonan itu kan disampaikan bahwa ada penyalahgunaan APBN.
Salah satunya adalah kenaikan gaji PNS, Polri, dan TNI.
Yang perlu dibuktikan oleh pemohon adalah bagaimana.
Membuktikan korelasi antara kenaikan gaji PNS itu dengan perolehan suara dari pihak lawannya itu 01 yang kemudian gara-gara kebijakan seperti ini.
Nah, kemudian yang kedua adalah berkaitan dengan gaji ke-13 yang kemudian dimajukan pemberiannya.
Ini yang harus dikaitkan dengan persoalan korelasi.
Karena kalau kita lihat dalam hal persoalan undang-undang dasar sampai undang-undang dan bahkan peraturan Mahkamah Konstitusi pun.
Sebenarnya pemohon itu lebih menekankan pada bagaimana persoalan penetapan hasil suara dari Komisi Pemilihan Umum.
Yang mempengaruhi penentuan terpilihnya pasangan calon presiden yang satunya.
Oleh sebab itu, bagaimanapun kebijakan terstruktur sistematis dan masif yang didalilkan oleh pemohon.
Itu harus selalu dikaitkan dengan perolehan suaranya, apakah ada signifikan atau tidak dengan apa yang didalil dalilkan seperti itu.
Yang juga jadi polemik adalah terkait dengan status Ma'ruf Amin yang dipertanyakan di dua bank syariah.
Yang kemudian menjadi alasan dari 02 untuk minta pasangan 01 ini didiskualifikasi.
Tanggapan Anda ada dari kubu seberang atau kubu 01 yang bilang ini sebenarnya salah alamat gitu, harusnya tidak dimasukkan ke situ.
Pandangan Anda seperti apa?
Dalam hal keputusan KPU itu sebenarnya ada tiga, penetapan calon, kemudian penetapan nomor urut, dan perselisihan hasil pemilu.
Penetapan calon dan penetapan nomor urut itu adalah ruang lingkup dari hukum administrasi negara yang kemudian harus diajukan ke Bawaslu.
Dan kemudian kalau tidak terima maka ke peradilan tata usaha negara.
Dan di dalam undang-undang pemilu pun itu dalam pasal 467 sudah jelas bahwa permohonan penyelesaian sengketa proses pemilu disampaikan paling lama 3 hari sejak tanggal penetapan keputusan KPU.
Artinya ketika KPU menetapkan penetapan calon, 3 hari kemudian itu maka kubu dua.
Itu diberikan hak untuk melakukan keberatan kepada Bawaslu dan kemudian kalau tidak terima diselesaikan kepada PT UN.
Nah, ketika itu tidak digunakan hak seperti itu, ini sama logikanya seperti ketika kubu 02 tidak melakukan gugatan ke perselisihan hasil pemilu presiden dalam waktu 3 kali 24 jam sejak KPU menetapkan perolehan hasil suara.
Maka kan seharusnya itu sudah bukan lagi ranah dari persoalan-persoalan yang perlu di.

Oke, dari sekian.
Dan kemudian dalam konteks lainnya juga, ketika bicara persoalan berkaitan dengan Pak Ma'ruf Amin yang menjadi dewan pengawas di dua bank nasional itu.
Dalam konteks ini yang perlu dikaitkan adalah apa sih yang perlu dikaitkan dalam konteks di Mahkamah Konstitusi berkaitan dengan apa signifikasinya perolehan suara ketika yang bersangkutan itu tidak.
Turun, tidak dari jabatan-jabatan seperti itu.
Ini yang harus dilakukan di dalam Mahkamah Konstitusi. Karena ketika bicara persoalan Mahkamah Konstitusi, itu dia harus mengkaitkan dengan hasil perolehan suara.
Karena obyek gugatannya itu adalah hasil penghitungan suara yang dilakukan oleh KPU itu sendiri.
Oke, dari sekian banyak poin-poin gugatan yang disampaikan atau dilayangkan oleh tim kuasa hukum BPN 02.
Chance-nya, Anda melihat seberapa besar peluang dari 02 untuk
Memenangkan laporan atau gugatan sengketa pemilu atau pilpres ini?
Iya, pertama dari kubu 02 itu lebih mengarahkan kepada terstruktur, sistematis, dan masif.
Dengan kemudian mencoba membangun suatu logika bahwa Mahkamah Konstitusi tidak hanya menghitung hitung hasil hasil suara, perolehan suara dari pemilu itu.
Melainkan juga melakukan pengkajian terkait dengan pelanggaran terstruktur sistematis dan masif.
Padahal kalau
Kita lihat berkaitan dengan struktur sistematis dan masif.
Itu di dalam undang-undang pemilu itu ada dua ketentuan yang mengatur persoalan itu.
Pada pasal 463 dan pasal 286 Undang-Undang Pemilu.
Pada pasal 463 itu berkaitan dengan pelanggaran administratif pemilu terhadap tata cara prosedur atau mekanisme yang berkaitan dengan administrasi pemilu.
Itu yang bisa dinyatakan sebagai pelanggaran terstruktur sistematis dan masif.
Dan waktu itu oleh Bawaslu sendiri sudah ada keputusan.
Bawaslu soal situng.
Yang kemudian tanggal 14 Mei itu.
Di mana keputusan Bawaslu saat itu mengatakan KPU terbukti bersalah.
Tapi kemudian memerintahkan KPU memperbaiki tata cara prosedurnya.
Nah, hal yang kedua berkaitan dengan TSM, pengaturan TSM itu pasal 286 Undang-Undang Pemilu.
Itu terkait dengan persoalan money politik.
Nah, money politik yang dimaksudkan oleh pemohon melalui permohonannya itu terkait dengan penyalahgunaan APBN.
Kemudian kenaikan gaji PNS dan Polri.
Kemudian juga bagaimana penayangan iklan di bioskop.
Iklan-iklan persoalan pembangunan, kesuksesan program kerja.
Nah, dalam konteks ini sebenarnya bukan itu persoalannya.
Tapi persoalannya adalah pembuktian.
Seberapa jauh, seberapa ada relevansi antara ketidak netralan.
Kemudian pembatasan media.
Kemudian penayangan iklan di bioskop penyalahgunaan APBN itu dengan perolehan suara.
Yang akhirnya membuat pasangan 02 itu kalah dalam hal.
Penetapan KPU itu sendiri.
Jadi bukan semakin banyak referensinya itu yang dikumpulkan.
Tapi adalah pembuktian.
Iya, pembuktian korelasi antara apa yang menjadi referensi itu.
Dengan kenaikan suara dari kubu 01.
Oke, terakhir singkat saja Pak Jimmy.
Satu menit, pembuktian, ngomong-ngomong soal pembuktian.
Alat bukti yang dilampirkan atau yang dihadirkan adalah salah satunya adalah link-link.
Artinya tautan apa bilangnya?
Tautan-tautan berita lah ya, link-link berita.
Ini sebenarnya apakah relevan untuk diajukan sebagai alat bukti?
Dan seberapa kuat sih untuk melampirkan link-link ini sebagai alat bukti?
Dan harus disertai dengan keterangan saksi ahli juga harusnya. Iya.
Ya, dalam PMK 4 2018 memang alat bukti lain itu salah satunya adalah informasi.
Yang diucapkan atau dikirimkan secara atau disimpan secara elektronik.
Tapi dalam konteks ini adalah pertama.
Mahkamah Konstitusi ya pasti akan menentukan.
Keterkaitan antara informasi yang didapatkan dalam link-link berita itu.
Dengan fakta-fakta di lapangan.
Karena pertama dalam konteks link-link berita itu kan persoalan.
Adanya dugaan dugaan yang kemudian itu diberitakan.
Nah, oleh sebab itu yang paling terpenting adalah oleh pemohon adalah membuktikan.
Seberapa ada, seberapa jauhkah link-link berita itu.
Kemudian terhadap fakta fakta yang mempengaruhi hasil perolehan suara.
Jadi kalau hanya mengumpulkan persoalan link-link berita.
Ini hanya mengumpulkan persoalan pemikiran-pemikiran.
Atau persoalan-persoalan yang sebenarnya tidak ada relevansinya.
Secara faktual di Mahkamah Konstitusi nantinya.
Oke, baik, kita akan lihat, kita akan tunggu bagaimana perkembangannya.
Sidangnya akan dijadwalkan pada 14 Juni juga mendatang ya.
Terima kasih Pak Jimmy Zarafianus, pakar hukum tata negara.
Universitas Udayana, langsung dari Denpasar, Bali.